Mulai Senin kemarin hingga akhir bulan Mei mendatang.
Kepolisian Republik Indonesia menggelar Operasi Patuh Semeru di seluruh Indonesia.
Namun sayangnya, operasi yang bertujuan meningkatkan kesadaran berlalu lintas ini.
Justru diwarnai aksi kabur dan kucing-kucingan antara polisi dan pengendara motor.
Beginilah aksi ugal-ugalan pengguna jalan saat razia digelar petugas Polsek Bubutan Surabaya.
Seorang pengendara yang tidak menggunakan helm nekat menerobos dengan menaikkan kecepatan motornya.
Selain tidak terpuji, aksi tersebut juga membahayakan orang lain.
Razia yang digelar selama 2 jam ini banyak pengguna jalan yang tidak mematuhi aturan.
Mereka yang takut ditangkap akhirnya putar balik melawan arus.
Tak hanya itu, para pengendara juga berupaya menipu polisi dengan cara pura-pura sepeda motornya mogok.
Namun petugas yang tahu tetap menilangnya dan pengguna jalan pun balik.
Selain melawan arus, ada juga pengendara motor yang bersembunyi di sela-sela mobil yang berjalan merambat untuk menghindari razia.
Meski sembunyi, petugas tetap mengetahui dan menangkapnya.
Ini memang banyak pengguna jalan, yang jelas ketakutan pasti ada, apalagi polisi yang melakukan pemeriksaan.
Memang ada beberapa yang
Arah. Nanti kita akan pasang anggota yang preman sehingga bisa menghalau mereka yang melanggar atau balik kanan.
Operasi Patuh Semeru 2016 digelar untuk menciptakan kondisi yang aman, tertib, dan lancar menjelang puasa Ramadan dan Lebaran 2016.
Operasi ini digelar hingga 29.